Perhelatan akbar yang mempertemukan para pengembang dan investor teknologi terkini, Mobile World Congress.
MWC tahun ini kembali digelar di Barcelona, Spanyol.
PT PLN yang ambil bagian dalam acara tersebut mendapatkan kesempatan untuk membagikan strategi transformasi digital sebagai salah satu solusi dalam transisi energi.
Event berskala internasional yang menghubungkan semua ekosistem teknologi, Mobile World Congress atau MWC, tahun ini kembali digelar di Barcelona, Spanyol.
Mengusung tema Velocity Unleashing Tomorrow's Technology Today, ajang itu memaparkan visi global serta konsep produk digital dan perangkat teknologi pintar siap pakai yang dipamerkan secara masif berikut demonya.
Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo yang dipercaya sebagai pembicara dalam diskusi bertajuk Find the Right Technologies to Drive Global Energy Transition.
Mengungkapkan, sejak tahun 2020 PLN melakukan transformasi digital.
Langkah ini dilakukan PLN dari hulu hingga hilir, baik digitalisasi sistem transmisi, distribusi, pembangkit, bahkan hingga pelayanan pelanggan.
Digitalisasi ini dilakukan untuk meningkatkan keandalan sistem kelistrikan agar siap mendukung penggunaan pembangkit EBT.

Digitalisasi procurement kita, digitalisasi sistem pelayanan pelanggan kita, dan lain-lain. Kemudian kita juga melakukan transformasi organisasi. Nah, untuk itu dalam rangka untuk mempercepat program transformasi ini, kami menekankan pada kekuatan human sumber, inovasi.
Dalam kesempatan tersebut, Darmawan juga mengajak semua pihak untuk bisa bersama menuntaskan persoalan iklim.
Darmawan menilai seluruh pihak global mesti berkolaborasi untuk mencari solusi.
Dalam mengurangi emisi gas rumah kaca.
Di sini ada strategi, ada kebijakan, ada teknologi, ada inovasi, ada investment, ada co-investment.
Nah, untuk itulah kita menghadapi perubahan iklim.
Kita menghadapi geopolitik yang kadang tidak stabil. Yes, it is.
Tetapi semua tantangan itu bukan akan memperlemah PLN, tetapi bahkan.
Lebih kuat, lebih sehat, dan di sini mampu bernavigasi mengubah seluruh batangan itu menjadi satu.
Mobile World Congress atau MWC adalah ajang internasional tahunan terbesar dan paling berpengaruh untuk ekosistem konektivitas.
Event ini dihadiri
Puluhan ribu eksekutif senior dari perusahaan global teratas dan lembaga internasional.
Mulai dari operator seluler, produsen perangkat, penyedia teknologi, hingga vendor kelas dunia.